Mas Farhan, di saat ibu Mas Farhan dihina seperti itu, Mas Farhan ada di mana?
Itu yang membuat saya menyesal.
Saya tidak berbuat apa pun ketika ibu dihina dan direndahkan.
Lalu apa yang terjadi setelah itu?
Saat itu saya sedang kalut.
Pengen tahu kayak apa laki-laki yang menjadi kekasih.
Putri kesayangan papa yang udah bikin mabuk kepayang.
Wah, jangan malu-maluin deh. Farhan ini ustadz pada.
Saya minta maaf Om, karena baru sempatnya sekarang silaturahmi ke Om.
Kamu dai muda yang sedang naik daun ya. Om paham lah.
Dan pastinya Om ini senang ya. Karena sejak kenal sama kamu,
Anak Om ini jadi lebih bersemangat, kerjanya jadi lebih baik, dan energinya meletup-letup.
Nah, semua itu berkat kamu.
Begini, Om. Saya memang mempunyai niat hubungan ini untuk dibawa ke jenjang yang serius.
Dan insya Allah akan saya utarakan niat baik itu sekarang di depan Om.
Han, apa nggak terlalu cepat?
Nay, aduh, kamu gimana sih?
Kamu kan tahu, Papa ini udah kepengen bisa nimang cucu.
Ya toh, udah gak apa-apa. Lebih cepat lebih baik. Ya toh?
Hubungan saya dan Naila itu tidak menjadi fitnah.
Dan saya ingin sekali hubungan ini segera diresmikan.
Tapi saya tidak mau memaksa Naila.
Jadi semuanya tergantung pada Naila.
Farhan, kita harus bicarakan ini secara serius.
Jadi kapan nih Om bisa datang ke rumah kamu, ketemu orang tua kamu?
Baik, Om. Boleh.
Loh, Bapak masih nungguin?
Karena kalau gula ini saya bawa pulang, sementara saya belum bayar, Bu.
Ini uangnya, Bu.
Ya, terima kasih ya, Pak.
Nah, ini nih bapak-bapak, ibu-ibu, orangnya nih bapak-bapak.
Iya nih, kebangetan.
RT.
Ada apa bapak-bapak, ibu-ibu?
Alah, gak usah ngeles.
Bu Mutia dan Pak RT udah ngelakuin hal yang gak pantas.
Mentang-mentang yang satunya janda, yang satunya duda.
Saya cuma berjualan.
Alah, mana ada maling aku.
Bunuh orang aja tega, apalagi.
Kalian jangan asal bicara.
Kalau memang tidak ada buktinya.
Itu fitnah namanya.
Saya cuma berjualan.
Seperti juga yang lain-lain.
Pokoknya kami nggak suka dia di sini.
Awas kalau dia bikin ulah lagi.

udah cukup cukup
Sudah, cukup, cukup.
Di saat ibu Mas Farhan dihina seperti itu.
Mas Farhan ada di mana?
Itu yang membuat saya menyesal.
itu yang membuat saya menyesal
Saya tidak berbuat apa pun ketika ibu dihina dan direndahkan.
Lalu apa yang terjadi setelah itu?
Saat.
Itu.
Saya sedang kalut.
calon mertua saya ingin bertemu dengan orang tua saya
Calon mertua saya ingin bertemu dengan orang tua.
Kalau calon mertua saya.
Ketemu dengan ibu.
Dan tahu tentang masa lalu ibu.
Selamat datang, Pak Darus.
Di rumah kami ini.
Tante. Ya. Pak.
Seorang mantan napi.
Yang mau jadi besan.
Kamu pikir saya akan diam saja terima Farhan?
Tanpa saya cari tahu siapa keluarganya.
Tidak akan merestui.
Kok jadi berubah pikiran kayak gini sih, Pa?
Punya ibu mertua seorang pembunuh.
Gak mau lepasin, Pa.
Kamu jawab dulu. Papa.
Nggak akan serahkan.
Puas Ibu sekarang, Bu.
Nak. Sekarang ibu di penjara.
Ninggalin aku hidup sendirian.
Dan sekarang aku mau nikah.
Ibu hancurin semuanya, Bu.
Kenapa ibu harus kembali, Bu?
Kenapa aku harus lahir dari rahim ibu?
Mas.